Sekali tadi pagi sekira pukul 5 pagi ada kecelakaan beruntun di.
Tadi pagi sekira pukul 5 pagi ada kecelakaan beruntun di jalur tol Cipali, jalur Bandung.
Mengarah ke arah Jakarta. Kendaraan yang terlibat? Tiga kendaraan yang terlibat kecelakaan. Kendaraan.
Pemudik berarti Dan ya? Betul sekali. Untuk korban, untuk kronologi kecelakaan seperti apa, Dan?
Untuk korbannya? Korban satu meninggal dunia, dua luka ringan.
Saya, My Sister Tarigan. Saksikan program-program.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.